Pasangan nomor urut 01 Jokowi Ma'ruf makan siang bersama.
Dalam kesempatan ini Jokowi berbicara tentang elektabilitas Ma'ruf Amin.
Sementara calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto menemui Majelis Pekerja Harian Sinode Gereja Protestan Maluku dan dilanjutkan sholat Jumat.
Didampingi mantan Sekjen PDI Perjuangan Pramono Anung, calon Presiden Joko Widodo mengunjungi Ma'ruf Amin di kediamannya Jalan Situbondo, Menteng, Jakarta Pusat pada Jumat siang.
Joko Widodo mengaku kedatangannya bertemu Ma'ruf Amin karena diundang untuk makan siang bersama.
Calon presiden petahana ini menyebut pertemuan itu belum membahas persiapan menghadapi masa debat pasangan Capres-Cawapres.
Namun ia mengakui pertemuan silaturahmi selama 1 jam tersebut.
Membahas hasil survei dari sejumlah lembaga survei terkait Pilpres.
Jokowi membantah tudingan yang menyebut pasangannya, calon wakil Presiden Ma'ruf Amin, tidak mendongkrak hasil survei. Enggak, belum, kan masih jauh, masih lama lah nanti, kan masih 3 minggu, santai saja lah. Yang paling penting tadi.
Sudah makan udang goreng, pecel, bandeng goreng. Ya tadi bicara sedikit mengenai hasil-hasil survei yang ada.
Gitu aja, udah.
Nah, mendongkrak siapa bilang.
Di surveinya kelihatan kok.
Sementara calon presiden nomor urut 02, Prabowo Subianto, Jumat siang menunaikan sholat Jumat di Masjid Raya Al-Fatah, Ambon.
Kedatangan Capres Prabowo disambut takbir ribuan jemaah masjid.
Sebelum itu, Prabowo menemui Majelis Pekerja Harian Sinode Gereja Protestan Maluku dan menemui pengurus MUI Maluku pada Jumat pagi.
Pertemuan berlangsung kurang lebih 1 jam.
Saya sebagaimana biasa kalau ke daerah-daerah, saya datang ke tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama dari semua agama.
Kebetulan ini masih suasana Hari Raya Natal.
Saya datang mengucapkan selamat Hari Raya Natal bagi saudara-saudara kita yang beragama Kristiani.
Saya berkunjung ke sini dan alhamdulillah kita punya pembicaraan yang baik, yang produktif.
Semua komit kepada Pancasila, NKRI, suasana persaudaraan.
Prabowo juga menyempatkan diri mengunjungi kantor MUI Maluku untuk bersilaturahmi.